Gue kan belum ngomong idenya, kok lo udah setuju? Oh iya, udah, coba. Ah, gini Kal. Gue yakin.
Dengan cara ini bokapnya Reva pasti luluh sama Boy. Soalnya bokapnya.
lo mau dengerin gue apa enggak
Reva itu jadi lo juga, bokapnya makin gak setuju lagi kan. Gue lagi serius nih, lu mau dengerin gue apa enggak? Yaudah, yaudah cepetan, gue dengerin.
Kita bikin sandiwara perampokan aja, Kak.
Nah, jadi gini nih.
Kita bikin Boy selamatin bokapnya Reva.
Pas bokapnya Reva tuh lagi dirampok.
Maksud lo perampokannya direkayasa gitu?
Udah tenang aja, gak bakal ketahuan.
Kita pakai penutup muka aja.
Nah, kalau lu gak punya penutup muka,
Lu pakai stocking mak gua deh.
Enak aja lu.
Yaelah kal, gue bercanda kali-kali.
Udah ntar soal penutup muka gue yang beliin deh.
Enggak.
Gue gak setujunya tuh bukan soal penutup muka.
Lu kan tahu Boy orangnya tuh jujur.
Pasti Boy gak setuju lah soal.
Rekayasa perampokan kayak gini.
Ya udah kita sembunyiin aja dari Boy.
Habis gak ada cara lain, Kal.
Kita buat Boy itu gak tahu tentang rekayasa kita ini.
Jadi gini nih, Kal.
Kita buat seolah olah tuh Boy berpapasan sama bokapnya Reva.
Nah, sebelum Boy sama bapaknya Reva berpapasan.
Kita sergap duluan deh tuh bokapnya Reva.
Otomatis kalau boy udah ngeliat bokapnya Reva dirampok orang.
Itu udah pasti nolongin, Kal.
Dengan cara itu, gue yakin bokapnya Reva pasti berterima kasih sama Boy.
Makasih ya, kalian tuh bener-bener best friend gue banget deh.
Mau ngebantuin gue sampai segininya.
Bahkan sampai harus ngomong ke Pak Amir juga.
Lagian kita tuh mikir ini gak ngerugiin siapa-siapa kok.
Dan juga ini gak jelek juga.
Sebenarnya sih awalnya bokap gue tuh udah bolehin.
Ya kan gue juga gak mungkin bohong kan?
Akhirnya gak diizinin deh.
Ah, yaudah kalau gitu lo senyum dulu dong.
Kan kita mau ngejalanin rencana yang tadi kita bikin.
Ya kan, Mel?
Eh, tapi BTW, Mahmud gimana ya?
Pasti rempong deh.
Kalau buat masalah Mahmud ntar.
Biar gue aja yang alihin perhatian dia, oke?
Eh, kalau bisa kalian hari ini datangnya sekitar jam tujuan aja ya.
Pas banget tuh biasanya hari-hari kayak gini tuh bokap gue pulangnya cepet.
Ini Reva bukan ya?
Kamu gimana sih?
Perasaan juga di sekolah kita ketemu.
Masa udah lupa sama aku?
Tapi kok beda ya?
Bedanya makin cantik sih kayaknya.
Kan aku habis mandi.
Jadi tuh lebih kelihatan segar.
Kalau orang tuh habis mandi sama baru bangun tidur.
Ya, pasti beda lah.
Tau gak?
Tadi aku kan ketemuan sama Cindy sama Meli.
Terus mereka bilang katanya mereka mau bantuin kita loh.
Supaya nanti papi ngizinin aku buat ikut cocok itu.
Ya, nggak tahu sih.
Tapi kan setidaknya mereka mau mencoba, mau berusaha.
Kamu tau gak, Boy, mereka tuh sampai nemuin Pak Amir loh.
Mereka tuh mau minta tolong sama Pak Amir.
Ya siapa tahu dengan membawa nama sekolah.
Papi aku jadi tergerak deh ngizinin.
Ah, Ref, itu sih ide yang sangat bagus.
Dan kamu tuh beruntung banget.
Punya sahabat yang selalu ngebantuin kamu.
Kalau misalnya kamu punya masalah tuh mereka langsung ngebantuin kamu.
Tanpa kamu minta pertolongan dari mereka.
Iya Boy, aku juga ya seneng sih punya temen yang.
Peduli, care kayak mereka.
Oh ya Ref, semoga aja ide mereka itu berhasil ya.
Amin. Semoga aja kayak gitu ya.
Iya, Ref. Kalau udah bawa nama-nama Pak Amir sih.
Aku jadi tertantang buat menang loh.
Soalnya gini deh, kalau misalnya kita berdua menang ya, menang.
Kita bisa mengharumkan nama sekolah kita.
Dan satu sekolahan kita ini, semua murid-muridnya.
Dan itu juga ibadah loh, Rev.
Iya sih, amin. Semoga aja ya.
Eh, tapi kan kamu pernah, Boy. Kamu pernah mengharumkan nama sekolah.
Ingat gak, kamu kan pernah ikut Olimpiade Matematika dan menang lagi.
Ya iya sih, cuman kan sekarang beda.
Kalau sama kamu tuh kayak gimana.
Aduh, gimana ya?
Ya, Non, ada apa?
Si Non mah nyuruh Surti suruh mikir lagi ah.
Reva tuh soalnya udah stuck banget.
Reva gak tau harus ngapain.
Nggak usah pakai digibrik-gibrik.
Surtinya lagi pilek.
Nanti tenang, tenang, tenang, tenang.
Surti ada ide.
Ide apaan, Mi? Perasaan
Bentar banget mikirnya. Ada.
Lah pokoknya mah.
Kasih tahu dulu apa?
Ih, Abah teh kunaon?
Kok kayak yang lagi marah?
Abah habis ketemu sama si Kemot, Neng.
Abah ketemu sama Mondi di mana, Bah?
Tadi Abah kan habis dari kamar ngobrol sama Neng. Ya.
Abah keluar nelfon si Kemot.
Ternyata aktif, Neng.
Pas Abah telepon, ya udah Abah ajak ketemuan saja.
Tapi kok kelihatannya Abah kayak kesel gitu.
Kumaha tidak kesel atuh, Neng.
Abah nanya sama si Kemot nih pas ketemu.
Kenapa kamu cuekin Neng?
Mod, masa dia alasannya ada masalah keluarga?
Ari Kemod.
Harusnya kan masalah keluarga jangan si.
Neng atuh yang dibautan atuh.
Jangan Neng yang dicuekin.
Abah, jangan marah-marah atuh.
Abah teh udah kolot ya.
Kumaha tidak marah, Neng.
Orok Abah satu-satunya disayangi dari kecil.
Kumaha coba pikir.
Ya tapi mungkin aja emang Mondi lagi ada masalah yang besar kali, Bah.
Masalah yang kemarin itu.
Loh, Bah.